Badan Penelitian Pengembangan Pendidikan dan Pelatihan Hukum dan Keadilan Mahkamah Agung. 27 judul itu sebenarnya ada 30 40 lebih.
Melaksanakan kegiatan bimbingan teknis, penyusunan dokumen rekomendasi kebijakan.
Kepada para koordinator dan pelatihan administrasi. Assalamualaikum warahmatullahi
Kegiatan bagi tim sekretariat penyusun dokumen rekomendasi kebijakan.
Kegiatan ini diselenggarakan di Jakarta, diikuti 81 orang yang merupakan gabungan koordinator.
Dan tim penyusun naskah kebijakan di lingkungan Mahkamah Agung.
Dalam kesempatan ini, Sekretaris Badan Litbang Diklat Kumdil MA Ahmad Jufri mengatakan,
Kegiatan pelatihan diselenggarakan pasca terbitnya Perpres Nomor 21 Tahun 2020.
Tentang perubahan atas Perpres nomor 13 tahun 2000.
Tentang Sekretariat Mahkamah Agung, nomenklatur Badan Penelitian,
Dan pengembangan dan pendidikan dan pelatihan hukum dan peradilan.
Resmi berubah menjadi Badan Strategi Kebijakan dan Pendidikan.
Dan pelatihan hukum dan peradilan.
Jufri menerangkan dengan perubahan nama ini, maka turut pula mengubah fungsinya.
Oleh karena itu, Badan Litbang Diklat Kumdil dan Peradilan. Sementara SSB itu sudah sampai
Membekali para koordinator dan tim penyusun naskah kebijakan di lingkungan Mahkamah Agung. Badan dan sudah dikirim mungkin ke Pak Sekretaris hari ini.
Sudah barang tentu dengan perubahan nomenklatur ini.
Akan merubah fungsi daripada pusat strategi kebijakan.
Yang tadinya melakukan penelitian, karena sekarang penelitian sudah diambil alih oleh BRIN.
Sekarang melakukan penyusunan naskah kebijakan.
Yang tentunya nanti akan bermanfaat bagi pengambilan.
Dengan adanya bimbingan teknis ini diharapkan dapat memberi bekal bagi tim penyusunan rekomendasi kebijakan.
Untuk menggali lebih dalam serba-serbi dan mengatasi hambatan-hambatan.
Dalam penyusunan rekomendasi naskah kebijakan yang nantinya diberlakukan di Mahkamah Agung.